Kita ke informasi dari Ibu Kota, Ibu Negara Iriana Joko Widodo melepas ribuan peserta Kartini Run 2019 di Silang Monas pada Minggu pagi.
Lomba lari menyambut Hari Kartini ini tidak hanya bagi kaum perempuan, laki-laki pun turut berpartisipasi.
Ini dia, didampingi istri Wakil Presiden Mufidah Yusuf Kala, acara lari ini digelar dengan berbagai kategori.
Yaitu kategori 10K, 5K, Fun Walk, Kids Dash, dan Difabel.
Adapun rute Kartini Run start dari pintu Bundaran Patung Kuda melintasi Jalan Medan Merdeka Selatan.
Medan Merdeka Barat, Jalan Gajah Mada, putar balik ke Hayam Wuruk, dan finish di pintu Monas depan Istana Merdeka.
Peserta Kartini Run datang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Yang menarik dari perhelatan Kartini Run kali ini adalah banyak peserta lomba lari yang mengenakan kostum unik dan juga berpakaian daerah.
Ini awalnya ngambil konsep Roro Kuning dari Nganjuk.
Itu Putri Roro Kuning gitu.
Jadi pertama itu kami desain topinya dulu, baru desain bajunya supaya matching.
Nah, lari 5K dengan bike begini itu beratnya apa, susahnya gimana?
Berat ya, pusing karena nggak biasa pakai hiasan-hiasan dan lebih berat dari yang tahun lalu.
Ya lumayan, ini berat banget.
Ya seru, ramai acaranya.